Dahulu, Martapura adalah pusat pemerintahan Kesultanan Banjar.
Tak mudah menelusuri jejak kesultanan yang berjaya selama hampir 4 abad ini.
Beberapa catatan menyebut Martapura bersinar dan melegenda.
Karena menjadi penghasil batu mulia.
Berkilau dan indah.
Itulah ciri berlian hasil olahan Intan Martapura.
Tak hanya disukai oleh kaum hawa.
Intan juga menjadi warisan benda tradisi suku Banjar yang masih tersisa.

mudah lainlah untuk batu sai

Predikat Kota Intan lekat dengan
Yang merupakan ibu kota Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Lebih dari 25 ribu ton intan dalam setahun pernah dihasilkan.
Banyaknya hasil kerajinan intan yang dibentuk menjadi perhiasan.
Adalah salah satu hal yang membuat nama Martapura.
Identik dengan batu terkeras di dunia ini.
Ketika minat kepada batu lainnya hanya bersifat musiman.
Pamor Intan tak pernah hilang ditelan zaman.
Intan sendiri terbentuk dari gabungan mineral karbon.
Selama lebih kurang 500 juta tahun.
Dalam suhu lebih dari 4000 derajat Celcius.
Maka tak heran, Martapura tak pernah sepi wisatawan.
Baik domestik maupun mancanegara.
Yang ingin melihat bahan batu permata ini.
Pasar Intan Martapura adalah bentuk nyata dari banyaknya penggemar intan.
Sejumlah toko memajang dan menjual aneka batu intan.
Yang sudah menjadi berlian.
Sebagai penghias untuk cincin, gelang, dan liontin.
Beragam bentuk dan ukuran perhiasan menjadi tolok ukur untuk harga jual intan.
Namun, kualitas yang paling utama menentukan nilai berlian.
Kisarannya ada yang 1,5 juta sampai 100 juta lah.
Kebanyakan dari luar daerah.
Kalau untuk turis mancanegara sendiri banyak nggak sih melakukan pembelian di sini?
Kadang-kadang Australia bunyi.
Kalau bunyi menandakan asli.
Kalanya ini bukannya asli, kita tes tidak mau bunyi.
Nggak mau bunyi gitu.
Itu untuk cara yang modernnya.
Kalau cara manual biasanya pakai amplas saja.
Pakai ampas saja.
Digosok aja kalau amplasnya rusak.
Itu berarti berlian. Kalau lainnya berlian yang.
Kalau ininya yang rusak berarti bukan belian.
Kilauan intan layaknya pemikat yang menarik siapa saja yang melihatnya.
Saya tadi meriksa aja, cuman mau lihat-lihat.
Kalau misalnya sesuai, saya mau akan jual lagi.
Yang nggak asli itu apa namanya pancarannya kurang.
Imitasi itu kan kurang.
Kalau berlian asli itu kelihatan jauh-jauh sudah kelihatan.

Pada zaman kolonial Belanda hingga akhir tahun 70-an.
Indonesia masih memiliki keterbatasan alat untuk menciptakan intan berkualitas.
Sehingga intan-intan yang didapatkan dari tanah Martapura dibawa ke Eropa untuk diolah.
Pemerintah lantas mendatangkan mesin penggosokan intan dari Belanda.
Untuk mendongkrak kualitas intan pribumi.
Untuk menggosok batu mulia mentah yang memiliki tingkat kekerasan kategori 10.
Dalam skala Mohs ini, ada sejumlah tahapan yang dilakukan.
Hal yang harus diperhatikan adalah dari fisik Intan.
Meliputi kejernihan, ukuran, dan beratnya yang dihitung dalam satuan karat.
Di mana satu karat bernilai sama dengan 200 miligram.
Kalau intan itu bukan jenisnya, tapi adalah batu yang paling keras.
Cuma kalau di warna ya bermacam-macam.

Yang kebiasaan itu warna putih dan kuning dan juga hitam.
Cuma yang langka atau yang jarang ditemukan itu warnanya merah atau biru gitu.
Pertama dari kita melihat warna dulu.
Yang kedua itu gosokan.
Yang ketiga itu kebersihan.
Yang keempat itu nanti baru berat.
Atau dibilang orang luar negeri itu dibilang 4C lah.
C pertama adalah cutting.
Yang kedua, color, warna.
Yang keempat karat.
Kalau dimisalkan karet itu adalah berat.
Kalau emas itu gram atau barang itu misalnya kilo, tapi kalau berlian itu karat.
Intan mentah digosok menggunakan mesin penghalus, kemudian dibentuk.
Sedikitnya ada enam bentuk mahkota intan yang populer.
Bundar atau yang lebih dikenal dengan nama Permata.
Markis, pir, emerald, atau zamrud.
oval dan juga kain
Oval, dan juga hati.
Dari semua bentuk intan yang ada, standarisasi penggosokan intan mentah menjadi berlian memiliki tahapan dan cara yang serupa.
Intan yang berkualitas saat sudah berupa berlian adalah yang memantulkan cahaya dengan sempurna.
Kilau berlian menandakan biasan-biasan dari prisma irisan telah terbentuk simetris.
Pusat Informasi Pariwisata dan Penggosokan Intan juga memamerkan hasil penggosokan intan.
Harga yang tersedia bervariasi, mulai 5 juta hingga ratusan juta rupiah.
Intan tidak hanya menjadi perhiasan.
Di kawasan Teluk Selong, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, ada rumah adat khas suku Banjar.
Yang masih berdiri kokoh meski telah berusia 200 tahun.
Dahulu, rumah ini kerap ditinggali oleh keluarga kesultanan dan juga bangsawan suku Banjar.
Para sultan maupun bangsawan yang membangun rumah ini menanamkan sisa-sisa penggosokan intan atau intan lantakan.
Sebagai salah satu syarat membangun rumah adat Bubungan Tinggi.
Untuk mempertahankan keaslian rumah bubungan tinggi yang jumlahnya semakin berkurang.
Pada 1991, pemerintah provinsi menjadikan rumah adat ini sebagai salah satu situs budaya dan bersejarah di Kalimantan Selatan.
Tidak jauh berbeda dengan rumah adat lainnya di wilayah Indonesia.
Rumah adat Bubungan Tinggi di Kabupaten Banjar.
Kalimantan Selatan juga sangat erat kaitannya dengan kebiasaan adat istiadat dan juga budaya masyarakatnya.
Di mana masyarakat terdahulu percaya dengan memberikan intan-intan lantakan hasil penggosokan intan itu sendiri.
Bisa ditanamkan di setiap ujung-ujung rumah ataupun fondasi untuk memberikan keindahan dan juga keberkahan untuk rumah itu sendiri.

selingnya rumah adanya memilih tempat whatsh sekali gitu bunun

Pukul 9 pagi, puluhan penambang yang bekerja secara berkelompok memulai aktivitas harian mereka.
Mesin-mesin pompa mulai dinyalakan.
Mesin mesin ini berfungsi menghisap air dan tanah yang mengandung intan.
Para penambang mulai menggunakan mesin pompa pada awal tahun 2000 untuk mempercepat proses penambangan.
Sekarang kan cara menggali intan sendiri sudah agak berubah seperti dulu.
Kalau yang tradisional cuma bermodalkan tenaga.
Sekarang sudah punya mesin untuk menyedot airnya.
Kalau dulu itu dengan timba.
Jadi kerjasama di dalam kelompok itu masih diperlukan.
Sekarang ini mungkin 2-3 orang pun untuk menggali itu sudah cukup.
Kalau dulu punya kelompok.
Ada yang 5, jadi dia mengambil kelompok selalu ganjil.
Ada 5, 7, atau 9 orang.
Saat ini, tambang intan modern yang menggunakan mesin lebih diminati.
Namun, cara mendapatkan galuh atau intan tradisional masih dilakukan sekelompok kecil penambang.
Salah satunya di Kelurahan Bangkal, Kecamatan
Untuk bisa mendapatkan galuh atau intan sendiri,
Para pekerja tambang intan tradisional ini harus memasuki sebuah tambang memiliki kedalaman sekitar 10 meter lebih.
Dan bayangkan dengan kedalaman seperti itu dan juga sempitnya ruang.
Tentu kadar oksigen yang masuk ke dalam tambang ini sangat minim sekali.
Tetapi mereka memiliki cara yang cukup sederhana.
Yaitu mekanis menggunakan kipas angin yang dibalut oleh plastik.
Kemudian disambungkan dengan pipa ini.
Untuk dapat mengalirkan udara atau
Oksigen sendiri ke bawah agar mereka bisa sedikit bernafas dengan leluasa.
Kalau tidak, mereka mungkin akan lemas di bawah sana.
Para penambang tradisional melakukan aktivitasnya selama 8 jam sehari.
Meski begitu, mereka belum tentu mendapatkan hasil yang memuaskan.
Ini Pak ya.
Ibu Nurmah, saya barusan habis dari bawah ini.
Di kedalaman sekitar 10 meter lebih.
Dan baru sekali mencoba sudah merasa capek gitu, Bu?
Nah, kalau Bu Nurma sendiri jadi petambang galuh tradisional sudah dari kapan, Bu?
Dari tahun berapa kira-kira?
Sekitar tahun 45-an lah.
Oh gitu, 45-an udah di sini.
Setiap hari Ibu di sini dari jam berapa sampai jam berapa, Bu?
Setiap hari sampai jam 5 kalau pulang.
Nah, setiap hari Ibu bekerja di sini, apakah setiap hari juga dapat galuh, Bu?
Terakhir kali dapat Galuh kapan itu, Ibu?
Minggu ini dapat nggak?
Nah, Ibu, biasanya yang menjadi kendala Ibu sendiri ketika mencari galuh apa saja sih, Bu?
Yang menjadi hambatan, menjadi masalah gitu?
Kalau banjir gimana?
Kalau banjir aja ada.
Kalau banjir aja ada ya, Bu ya.
Nah, Ibu sendiri sebagai petambang galuh tradisional, menurut Ibu apa yang Ibu sudah dapatkan selama ini intannya?
Apakah sudah sesuai Bu dengan harga Intan yang dijual mahal, Bu?
Belum sesuai sama Ibu ya?
Harapan Ibu apa?
Harapan kita mau yang besar.
Mau yang besar, Bu, ya?
Mau yang besar.

Ada pantangan nggak sih Bu atau pamali untuk mencari Galuh sendiri?
Kayak apa aja Bu contohnya?
Ngomongnya nggak boleh keras, nggak boleh rame-rame dalam lubang.
Oh gitu. Terus apa lagi?
Selesai menambang di bawah tanah, para penambang melanjutkan proses pendulangan di atas permukaan.
Untuk menyaring material pasir, tanah, dan batuan yang ada untuk mencari intan.
Material didulang di sebuah papan kayu yang dibentuk seperti kerucut berwarna gelap.
Untuk memudahkan menemukan Intan.
Jadi setelah seharian penuh melakukan proses penambangan secara tradisional dan juga melakukan pendulangan.
Kita baru menemukan satu butir.
Dari Galuh sendiri. Bisa dilihat di sini. Ini ukurannya sangat.
Kecil sekali. Bentuknya seperti gula pasir yang mengkristal seperti itu.
Dan ini benar-benar sangat kecil.
Ini baru satu-satu didapat ya, Bu.
Ini kalau dijual berapa, Bu?
Segini, Bu? Sekitar 50. 50 apa? 50 ribu. 50.
Ribu sekecil ini.
Oke, jadi kita masih menunggu galuh-galuh yang lain untuk dikumpulkan gitu.
temannya gitu ya bu ya

terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Hari keberuntungan bisa menjadi milik kita hari ini gitu Bu ya.
Sangat kecil sekali.
Menurut kepercayaan warga setempat, jika telah menemukan satu intan,
Maka intan-intan lainnya akan segera ditemukan.
Mereka percaya Galuh pertama akan turut memanggil kawan-kawannya.
Ini dia menghubungkan kepada hal-hal yang berbau agama sebenarnya.
Kepada rukun yang lima dia.
Kalau tujuh itu tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi.
Terus tujuh surga, tujuh neraka.
Jadi menghubungkan ke sana.
Karena itu katanya harus dekat kita dengan Yang Maha Kuasa.
Ada kalanya para penambang tradisional tidak mendapatkan intan sama sekali.
Para penambang ini sudah hampir satu minggu tak kunjung mendapatkan intan.
Semakin menipisnya kandungan intan yang ada di dalam bumi menjadi penyebabnya.
Intan itu dipercayai mereka bukan milik manusia.
Itu milik Tuhan.
Jadi seberapa jauh rezeki kita itu Tuhan yang menentukan.
Sehingga dia selalu menghubungkan dengan ketuhanan dan agamis itu sifatnya.
Walau seperti mencari sesuatu yang tak pasti.
Penambang tradisional tetap percaya.
Intan pertama yang ditemukan hari ini menjadi penyemangat untuk terus melanjutkan pencarian.
Ini kalau dijual berapa, Pak?
Satunya atau untuk duanya 100 ribu?
Oh, untuk satunya 100.000 gitu.
Oh, satunya 100.000 ya.
Cukup Pak ya untuk hari ini Pak?
Iya. Dan Tapi mudah-mudahan ada yang
Besar lagi.
Belum selesai ya?
Kita masih menunggu teman-teman Galuh yang lainnya.
Mari kita mendulang lagi, melenggang lagi.
Dan petang pun datang.
Matahari yang mulai condong ke peraduan menandakan selesainya aktivitas mereka hari ini.
Intan yang didapat selanjutnya disimpan untuk kemudian dijual kepada para pengepul.
Saya juga lumayan.
Sebuah kebanggaan. Intan membuat Martapura terkemuka hingga tercatat sebagai penghasil intan terbaik di dunia bersanding dengan Rusia.
Afrika Selatan, dan Australia. Karena intan, Martapura juga tak pernah sepi dari wisatawan.
Menunjukkan eksploitasi besar besaran untuk mencari intan.
Mesin yang digunakan melahap seluruh material tanah yang berpotensi mengandung mineral intan.
Berubahnya lahan pertanian dan perkebunan menjadi areal pertambangan.
Tentu akan mengubah sejumlah sektor dalam ekosistem.
Dampaknya meliputi aspek hidrologi.
Geologi, erosi tanah, hingga sedimentasi sungai pada lahan sisa penambangan. Teknologi misalnya, karena penambang rakyat yang
Mereka melakukan penggalian, kemudian proses mencari intannya dengan sistem tradisional. Tapi sekarang setelah dampak perkembangan perumahan, kebutuhan pasir dan lain-lain.
Sekarang ini sudah mulai berubah.
Yang dulu sekadar mencari intan, sekarang hampir semua menjadi ladang bisnis.
Ya, ini baik itu pasirnya, kemudian batunya, dan lain-lain.
Nah, ini tentu berdampak terhadap dengan kondisi real di lapangan, yaitu semakin masifnya.
Luasan yang rusak.
Karena muncullah pemodal-pemodal, misalnya salah satunya pemodal mesin.
Belum lagi keamanan para pekerja tambang.
Pergeseran tanah akibat erosi bisa mengancam jiwa para penambang.
Apalagi selama ini mereka tidak dilengkapi dengan standar keselamatan dan keamanan kerja.
Banyaknya lubang-lubang tambang yang ada.
Atau yang sudah ditinggalkan juga akan berpengaruh terhadap kejernihan kadar air.
Air akan tercemar oleh proses penambangannya menggunakan mesin tanpa adanya pengolahan limbah.
Selain itu, sisi keamanan yang paling dekat mengancam para penambang adalah kandungan gas di dalam tanah yang berpotensi meracuni.
Banjir juga turut menjadi ancaman bagi wilayah yang berada di sekitar tambang intan.
Hilangnya lahan hijau menjadi tambang, terbukanya kolam pendulangan, serta material tanah yang terangkat akan membuat sungai menjadi dangkal.
Ibarat bom waktu yang akan memberikan efek bagi lingkungan sekitar karena berkurangnya daerah resapan air.
Walhi mendesak pemerintah pusat dan provinsi untuk segera bertindak tegas.
walhi mendesak pemerintah pusat dan provinsi untuk mengembangkan tanah yang berpotensi meracuni

bertambahkan kecemasan ban

Kondisi di lapangan adalah salah satu yang wajib dan utama adalah.

Ini menyambung dari yang tadi yang kita dorong agar untuk wilayah-wilayah yang bekas tambang ini bisa menjadi salah satu yang di.
Jadikan skema Tora tadi, tanah objek reforma agraria yang dijanjikan Jokowi ada 9 juta hektar tadi kan.
Bahwa ini bisa salah satu yang bisa masuk ke skema Tora.
Tapi sebelum diserahkan ke rakyat, nah seharusnya sudah dilakukan reklamasi oleh perusahaan.
Selayaknya, proses pencarian intan selaras dengan tampilannya yang bersih dan berkilau.
Tanpa duka, tanpa celah, dan tanpa kerusakan.
Bagi masyarakat Martapura, intan adalah warisan leluhur tanah mereka.
Kemilaunya harus dijaga agar berpendar sepanjang masa.